Informasi pertama, Saudara, dalam sidang lanjutan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Majelis Hakim meminta keterangan empat menteri Jokowi.
Yang hadir adalah Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Dan Menko PMK Muhajir Effendi.
Hakim Arief Hidayat sempat menanyakan keempat menteri apakah kehadiran mereka atas perintah presiden.
Bapak-bapak dan Ibu hadir ke sini.
Itu atas perintah presiden untuk menghadiri dengan penugasan atau dengan izin?
Dengan izin, dengan penugasan, atau dengan sepengetahuan presiden?
Terbuka saja, ini di sidang yang terbuka untuk umum nggak ada masalah.
Kami hadir di sini karena undangan dari Yang Mulia.
Dan terhadap undangan tersebut Bapak Presiden mengetahui.
Jadi itu sepengetahuan Bapak Presiden karena undangan dari Yang Mulia.
Pak PMK juga begitu sama ya?
Mengenai substansi yang harus disampaikan di sini.
Itu sepengetahuan presiden atau tidak?
Arahan Bapak Presiden untuk menyampaikan semua sesuai dengan tugas dan fungsi masing-masing kementerian seluas-luasnya. Apa adanya. Apa adanya gitu ya.